Pemasangan stiker khusus pada taksi online diperuntukkan agar masyarakat lebih mudah mengenali taksi online yang beroperasi.
Meski pada faktanya, taksi online juga sudah mudah dikenali karena tak jarang yang berhenti untuk menunggu penumpang.
Hal ini juga menjadikan transportasi online tidak ada bedanya dengan transportasi biasa.
Nah, kalau taksi online di luar negeri juga sama namanya private hire, itu nggak boleh ngetem.
Dia harusnya on demand, jadi on call sesuai permintaan, dia nggak boleh ngetem.
Ya, tentunya ini mengganggu, kan ada kewajiban, setiap perizinan itu ada kewajiban, maka kewajiban itu harus dilaksanakan.
Nah, kalau dilanggar ada sanksi. Sanksi juga tidak langsung dalam bentuk penalti, tapi kita ada pembinaan dan pendekatannya demerit point system.
Jadi ada poin, setiap pelanggaran poin sekian sampai semakin banyak poin pelanggarannya baru ada tindakan.
Selain itu, semakin bertambahnya armada transportasi online turut menyebabkan melonjaknya volume kendaraan di jalan yang menyebabkan kemacetan.
Kuota itu kan memang ditetapkan, tetapi dalam hal ini kita juga menginventarisasi jumlah yang sudah operasi berapa.
Sudah operasi berapa, nanti kita evaluasi.
Pada prinsipnya perhitungan kebutuhannya itu kita menggabungkan dulu.
Antara yang taksi reguler dan online itu.
Berapa total kebutuhannya, baru dikurangi jumlah yang reguler.
Yang reguler ini tentu bukan yang punya izin, tapi yang operasi.
Nah, ini kita lihat dari yang operasi.
Nah, baru selisihnya itu adalah kuota untuk yang online.
Meski demikian, belum ada kepastian kapan.
Akan diberlakukan kuota untuk transportasi online oleh Kementerian Perhubungan.
Raffi Pradipta, Jakarta.